Mobil SMK akhirnya siap dilepas ke pasar Indonesia.
Pabriknya di Boyolali, Jawa Tengah.
Diresmikan oleh Presiden Joko Widodo 6 September lalu.
Sebelum diresmikan, mobil SMK yang diklaim sebagai mobil buatan anak bangsa ini
Telah melalui jalan yang panjang.
Dan informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi.

Pabrik di Boyolali, Jawa Tengah dengan luas 12.500 meter persegi di atas lahan seluas 11,5 hektar. Namun, sebelum terwujud, SMK telah melalui perjalanan panjang. Butuh 12 tahun sejak ide tercetus hingga mobil SMK diluncurkan secara resmi. Gagasan membuat mobil SMK muncul pada tahun 2007 dari Sukiat, pengusaha bengkel asal Klaten, Jawa Tengah. Sukiat
Proton dan Vietnam dengan VinFast. Sehingga peresmian SMK oleh Presiden Joko Widodo menuai reaksi dari berbagai kalangan, termasuk dari politikus Partai Gerindra Andre Rosiade yang mengatakan peresmian SMK bernuansa politis. Ya, ini kan janji politik Pak Jokowi ya. Ya, ini bukan soal nyinyir ya. Kok dikait-kaitkan terus dengan presiden? Memang SMK tidak mungkin dilepaskan dari Pak Jokowi, karena Pak Jokowi lah yang meng-launching SMK dan Pak Jokowi lah, karena SMK lah Pak Jokowi.
Satunya bisa jadi Presiden Republik Indonesia. Wajar kalau masyarakat selalu menghubungkan SMK dengan Pak Jokowi. Apalagi di saat kampanye Pak Ma'ruf Amin bilang Oktober 2018 SMK akan di-launching. Hampir setahun baru di-launching kemarin. Sementara, pengamat otomotif Ridwan Hanif menyoroti kemunculan SMK sebagai pemain baru di industri otomotif tanah air, khususnya proses pembuatan, mekanisme kerjasama, dan
Bisa menjadi contoh bagi calon-calon perusahaan otomotif dalam negeri lainnya.
Yang berencana membuat dan mengembangkan produk-produk otomotif baru.
Kita basicnya aja bahan bakunya belum kuat segala macem.
Ini industri otomotif ini mau ke mana?
Karena masuk ke industri otomotif ini itu sangat sulit sekali.
Terbukti banyak pabrikan-pabrikan yang pengen masuk ke sini gitu kan.
Bagaimanapun bisnis-bisnis ya, harus untung gitu.
Perlunya ada SMK itu di sini biar tahu emang untung ya kira-kiranya bikin mobil.
Hitungannya seperti apa.
Saat ini, pabrik SMK memiliki 300 pegawai yang hampir seluruhnya merupakan lulusan SMK.
Pabrik SMK ditargetkan bisa memproduksi 10.000 hingga 12.000 mobil dalam setahun.